Terima kasih atas bantuan.
Suaramu terdengar sangat sayu.
Itu mungkin karena kekuatan suling naga emas tadi.
Kalau saja kekuatanku bisa pulih seutuhnya.
Mungkin aku bisa menyembuhkanmu.
Sebagai balasan rasa terima kasihku.
Pedang apa itu?
Kekuatannya sungguh luar biasa.
Rupanya berdua itu mempunyai senjata yang lebih hebat dariku.
Karena aku telah membuatmu terluka seperti

Kenapa aku merasa ada yang lain?
Dari anak ini.
Hatiku merasa damai.
Siapa sebenarnya anak di balik topeng ini?
Terima kasih atas bantuan.
Suaramu terdengar sangat sayu.
itu mungkin karena kekuatan suling naga emas tadi
Kalau saja kekuatanku bisa pulih seutuhnya.
Mungkin aku bisa menyembuhkanmu.
Sebagai balasan rasa terima kasihku.
Apakah Gusti Prabu akan bantu?
Sebagai balasan rasa terima kasih Gusti Prabu.
Tidak, Gusti Prabu.
Aku yang berterima kasih pada Gusti Prabu.
Gusti Prabu telah menolongku.
Gusti Prabu juga rela berkorban.
Gusti Prabu sedang mencari Raden Walang Sungsang.
Tenang saja, Gusti Prabu.
Aku yang akan mencarinya.
Gusti Prabu pulang ke Pajajaran.
Demi menemukan Raden Walang Sungsang.
Aku hargai niat baikmu.
Walang Sungsang adalah putraku.
Itu sudah menjadi kewajibanku.
Engkau memang ayah yang sangat bertanggung jawab.
Bertaruh nyawa pun rela kukorbankan.
Untuk menyelamatkan anakku.
Jaga dirimu baik-baik.
Aku sudah membaik berkat bantuanmu.
Apa yang sebenarnya terjadi, Guru?
Kenapa guru harus turun gunung?
Aku merasa sudah mumpuni untuk bisa mengalahkan Siliwangi.
Tetapi aku juga masih tetap puas.
Karena Siliwangi sama terlukanya dengan aku.
Dengan satu langkah lagi, aku yakin bisa mengalahkan Siliwangi.
Aku juga yakin, Guru.
Sebentar lagi, Guru akan bisa mengalahkan Siliwangi.
Dia adalah Walang Sungsang.
Putra Prabu Siliwangi.

dia adalah anak anak yang dipercaya
dia adalah anak anak yang dipercaya
bukankah dia seharusnya berada di ukanang mesir
Tapi.
Kami berhasil menangkapnya kembali.
Kamu memang tidak pernah mengecewakanku.
Dengan memanfaatkan dia, kita bisa mengalahkan Siliwangi.
Menemukan mereka. Apa yang sebenarnya terjadi pada mereka? Luka Raden Wistapati dan
Sangat luar biasa.
Kalau saja aku tidak membekali mereka dengan ilmu ajian Walung Besi.
Mereka pasti sudah tewas.
Aku akan mencoba kerahkan kekuatanku untuk memulihkan mereka.
Guru, apakah kau yang menolongku?
Terima kasih, Guru, karena sudah menolongku.
Tapi kenapa guru bisa ada di sini?
Walasungsang berhasil kabur dari istanamu, tapi aku berhasil menangkapnya kembali.
Anak kecil seperti Walang Sungsang bisa kabur dari penjagaan istana.
Sudahlah Raden, tidak usah pikirkan itu dulu.
Kita harus kembali.
kau harus kembali ke istana
Kau harus mendapatkan perawatan lanjutan di istana.
Aku tidak mau tertangkap.
Aku harus melakukan sesuatu.
Mohon ampun Gusti Ratu. Ini semua karena ketidakmampuan kami menangkap.
Kalian tidak bisa menangkapnya.
Semua karena kelalaian kalian. Ini.
tidak ada boa
Membahayakan nyawa Gusti Ratu Kentring Manik.
Jangan sampai ada lagi penyusup yang masuk ke istana ini, mengerti?
Sendika Gusti Ratu.
Rasa sakit ini masih terasa.
Masih sangat terasa di kupingku.
Rasa sakit dari suling naga emas itu sangatlah luar biasa.
Meskipun aku sudah mengeluarkan tenaga dalamku.
Tapi rasa sakit itu masih terasa di kupingku.
Apa sekarang aku harus kembali ke istana Kandang Wesi?
Di sana ada tabib Ningrum.
Mungkin dia bisa mengobatiku.
Aku bisa mencari Raka Walang Sungsang dengan kekuatan yang penuh.